Informasi berikutnya, seorang pria ditangkap petugas saat kedapatan mencuri ponsel milik salah seorang warga yang tengah menyambut arak-arakan kemenangan pemain timnas U22 di Bundaran Hotel Indonesia Menteng, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Guna menghindari aksi main hakim warga, pria ini langsung dibawa petugas ke pos polisi Thamrin.
Rekan korban menyebut peristiwa pencopetan terjadi saat mereka tengah menyeberang jalan.
Korban yang sadar langsung berteriak hingga memancing kerumunan warga dan petugas yang tengah berjaga.
Guna kepentingan pemeriksaan, pelaku dan korban langsung dibawa ke Polsek Metro Menteng, Jakarta Pusat.